Andri belum punya pacar.
garisnya satu beb
Kamu masih sayang sama aku, kan?
Walau kita tidak punya anak.
Kita nganter Guntur.
Merahnya dua.
Merahnya.
Kamu.
Aku hamil.
Suami.
Alhamdulillah.
kamu hamil beb
Kamu hamil.
kamu hamil beb
Ya Allah.
Kamu hamil, Beb.
Cantik ya, Pa?
Cantik ya, mah.
Begitu kalau cari pasangan.
Tadi perjalanan ke sini jauh nggak?
Terus kamu kena macet nggak?
Jalan di sini emang itu.
Sebentar, sebentar ya.
Nanti Indri telat.
Mama takut kalau nggak ada kamu.
Ini si bungsu Indri.
Oh, ini toh ceweknya Andre.
Kamu minggir sini.
Dia sudah selesai kuliah.
Dan sekarang bekerja.
Jangan duduk di sini.
Surat pengantar dari dosen pembimbing saya.
Andri belum punya pacar.